Dalam rangka mencapai.
Akan diamankan atau diamankan.
mencoba untuk mencoba
Kalau kita sedikit rigid.
Buka bajunya.
Aku
Itu garisnya yang bener dong.
mencoba untuk mencoba
Kalau kita
Grazie.
Ya,
Kalau kita sedikit prinsip,
Buka bajunya.
Apakah itu iuran? Bukan.
Sekali lagi dijelaskan sini adalah sumbangan dari orang tua siswa.
Yang menitipkan anaknya sekolah di sini harus ikhlas dari orang tua tersebut.
Yang kedua, sesuai kemampuan dari para orang tua.
Yang ketiga, tidak ada paksaan dan kewajiban.
Itu muncul dibutuhkannya sumbangan ketika sekolahan ini untuk mempertahankan prestasi sekolahan.
Prestasi sekolahan, mempertahankan itu kan ada kegiatan-kegiatan yang harus dilangsungkan.
Contohnya yang muncul di RKS itu.
Ngikuti olimpiade, misalnya begitu ya.
Efek dari perlombaan itu banyak.
Karena di awalnya ini harus kompetisi ini dipersiapkan di tempat dan seterusnya.
Pada akhirnya di ujungnya siapa yang terbaik mewakili sekolahan itu untuk kompetisi.
Dan ini kan diadakan oleh pemerintah. Misalnya.